Aku mendapatkan wangsit.
Dari Sang Dewata Agung.
Tentang akhir dari kehidupanku.
Akan berakhir mati di tangan perempuan.
Yang di tangan kanan.
Lagi-lagi dia mengalahkanku.
Kalau saja Mustika Ampal tidak hancur.
Dan aku bisa menguasai kekuatan mustika itu.
Aku bisa mengalahkan.
Kian Santang dengan mudah.
Sebaiknya aku pergi dulu dari sini.
Dia benar-benar hebat.
Aku tidak boleh menyerangnya setengah-setengah.
Aku harus menggunakan seluruh kekuatanku.

Guru lebih hebat.
Guru mampu mendesak Rangga Soka.
Ternyata benar yang aku dengar.
Dia mampu menguasai jurus.
Hanya dengan melihatnya.
Resi.
Resi Guru.
Apakah kamu sudah melaksanakan tugas dariku, Yudhakara?
Tapi aku tidak melihat.
Tanda lahir berbentuk bulan sabit.
Di lengan kanannya Ratih.
Anak perempuan itu tidak kau bawa ke sini.
Biar aku bisa melihat langsung.
Itu semua karena Kian Santang.
Dia datang di waktu yang tidak tepat.
Dan aku terpaksa lari.
Aku berani bersumpah.
Demi Sang Hyang Dewata Agung.
Aku tidak berbohong, Guru.
Bukan yang mengganggu pikiranku selama ini.
Mengganggu.
Aku mendapatkan wangsit.
Dari Sang Dewata Agung.
Tentang akhir dari kehidupanku.
Akan berakhir mati di tangan perempuan.
Yang di tangan kanannya ada tanda lahir berupa bulan sabit. Dewata Agung, hei Dewata Agung. Sesuai dengan
Janjimu, Guru. Ajarkan aku kekuatan yang sangat hebat supaya aku bisa membunuh Kian Santang. Yuda.
Karena kau sudah menunaikan tugas, tidak apa. Aku akan mengajarkan ilmu kanuragan yang lebih.
Hebat.
Orang ini benar-benar mengerikan. Dalam sekejap, dia bisa menguasai ilmu tapak bumi yang
Aku lebih bisa menguasai lebih tinggi daripada yang kau kuasai sekarang.
Raden, terima kasih. Kau telah menyelamatkanku.
Unang, apakah tubuhmu terluka?
Tidak nih Mas, cuma kepala saya yang sakit karena tabrakan sama Ujang.
Nimas, aku heran. Kenapa Yudhakara menculikmu?
Apa kau punya masalah dengannya?
Aku tidak merasa ada masalah apa pun dengannya.
Yudhakara sengaja menculikku hanya untuk membuka dan mencari tanda lahir di lenganku.
Ku.
Kurang ajar. Tanda lahir itu tidak ada.
Ada apa dengan tanda lahir di lenganku? Kenapa Yudhakara tampaknya sangat penasaran?
Untunglah, tanda lahir itu sudah hilang.
Prahasini, ada apa nih, Mas?
Tolong sembuhkanlah tangan.
Baik, mari ikut aku.
Nimas, kau boleh duduk di sini.
Nimas, biar aku periksa.
baik mari sembuhkan tanganmu